Angka kematian akibat pandemi COVID-19 setiap hari terus bertambah.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO menyebut presentasi kematian terbanyak menyerang para lansia.
Guna membantu para lansia melawan COVID-19, muncul gerakan untuk lansia di bulan Ramadan yang digagas beberapa pihak yang peduli.
Jumlah penderita dan kasus kematian akibat pandemi COVID-19 setiap hari terus bertambah.
Sejauh ini virus corona lebih banyak menyebabkan infeksi berat dan kematian pada orang lanjut usia dibandingkan orang dewasa atau anak-anak.
Menurut Organisasi Kesehatan Dunia WHO, angka kematian paling banyak terjadi pada penderita yang berusia 80 tahun ke atas, dengan persentase lebih dari 22%.
Sistem imun sebagai pelindung tubuh yang tidak bekerja sekuat ketika masih muda menjadi alasan mengapa lansia rentan.

Guna membantu para lansia selama situasi pandemi COVID-19, PT Heinz ABC Indonesia meluncurkan gerakan untuk lansia di bulan Ramadan.
Inisiatif ini merupakan kolaborasi sosial Heinz ABC dengan Alfamart, Alfamidi, dan Food Bank of Indonesia.

Managing Director Kraft Heinz ABC Indonesia dan Papua Nugini, Stephen Debra Bandere, mengajak masyarakat Indonesia bergabung dalam gerakan ini.
Dengan membeli setiap produk ABC di Alfamart dan Alfamidi, konsumen menyumbangkan Rp1.000 bagi gerakan ini.
Obviously, with this kind of initiative, we want to create a real movement of solidarity within Indonesia. Also,
The mission of the ABC brand is create a better Indonesia.
Exactly what this initiative will help us to.
Do. So not only we will donate for every product of ABC which is bought in the minimarket channel.
We will donate 1,000 rupiah, but we will donate this to the right persons in Indonesia.
We'll donate this to the elderly, to the food bank of Indonesia.
Alfamart sebagai garda terdepan yang berhadapan dengan pelanggan setiap hari menyambut baik gerakan ini.
Apalagi selama pandemi COVID-19 serta masa pembatasan sosial berskala besar PSBB.
Alfamart tetap buka untuk memenuhi kebutuhan dasar masyarakat.
Dalam kegiatan-kegiatan positif seperti ini, dalam memberikan yang terbaik buat lansia.
Lansia adalah sangat diperlukan. Karena jiwa kita adalah gotong royong sebagai bangsa, saatnya saat ini kita berlepas.
Dengan baik. Untuk perusahaan sendiri, Alfamart.
Dan Alfamidi menjamin kesiapan.
Stok kita, terutama dalam masa Ramadan ini dan ke depan.
Depannya untuk dapat selalu terjaga. Berikutnya kami juga memastikan yaitu harga kita tetap normal, tidak ada lonjakan harga, tapi bagaimana kita dapat mempertahankan tingkat harga yang selalu terjangkau oleh masyarakat. Gerakan ini dimulai.
Sejak 16 April hingga 31 Mei 2020 mendatang. Melalui gerakan untuk lansia di bulan Ramadan ini, Heinz ABC akan mendonasikan 7,5 miliar rupiah bagi
Para lansia selama musim pandemi COVID-19 ini.